Tokoh senior yang juga mantan Gubernur Jawa Barat Solihin GP angkat bicara.
Terkait kontroversi pelantikan Komjen Muhammad Iryawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Solihin yang akrab dipanggil Abah Ihin meminta semua pihak termasuk para politisi di Jakarta.
Untuk tidak ribut-ribut dan menerima pelantikan Iryawan.
Sesepuh Jawa Barat, saya merasa patut bersyukur.
Pak Iwan sudah jadi pejabat Gubernur Jawa Barat.
Sudah keputusan presiden, mau apa lagi sih?
Itu teh amanat daripada rakyat Jawa Barat melalui olot-olot Jawa Barat.
Yang saya sebagai sepuh Jawa Barat mengharapkan bisa terwujud.
Sekarang sudah terwujud.
Ribut orang-orang yang dari dulu pun tidak pernah.
Saya lihat jasa-jasanya untuk Jawa Barat atau untuk nasional.
Sudahlah, jangan didengar tuh yang ribut-ribut itu.
Yang didengar mah kami-kami yang ada di Jawa Barat dari sejak 45.
Jangan sampai riuh-riuh, bikin-bikin ribut-ribut.
Ya, di Jakarta segala pada ngomong.
Ah.
beri dukungan di